Itu sudah dijelaskan oleh Pak Komarudin. Kami berbicara tentang ke depan bagaimana Pak Ganjar ini semakin bergerak cepat untuk kemajuan Indonesia Raya.
Kami tidak berbicara masa lalu, kami berbicara tentang bagaimana memenangkan Pak Ganjar Pranowo.
Karena beliau sosok yang berprestasi, sosok dengan rekam jejak keluarga yang baik.
Sosok yang memang dipersiapkan tidak hanya oleh PDI Perjuangan, tetapi juga oleh Presiden Jokowi.